Waspadalah saat membeli bahan makanan karena banyak pedagang yang berlaku curang agar meraup untung yang banyak.
Dalam razia di sejumlah pasar di Jawa Barat ditemukan mie dan tahu yang berformalin.
Tidak hanya itu, petugas juga menangkap seseorang yang membeli ribuan telur busuk.
Ada salah satu pasar yang didatangi petugas adalah Pasar Anyar, Kota Bogor.
Petugas menemukan seorang wanita yang sengaja membeli ribuan telur busuk.
Meski sang pemilik menyatakan telur busuk ini dibeli untuk kebutuhan peternakan,
Petugas tetap menahannya untuk diperiksa.
Petugas juga menemukan belasan plastik mie basah dan tahu yang diduga mengandung formalin.
Petugas bahkan menemukan sebungkus bahan pengawet berbahaya, melamin, dari tumpukan tahu dan mie yang akan dijual.
Seluruh bahan makanan itu disita untuk selanjutnya dilakukan tes laboratorium.
Bagi saya, orang kecil ya kan? Untuk lele ya, Bu? Iya. Untuk lele ya? Iya. Nah, itu boleh, Pak, boleh. Iya kan?